Hello, welcome back to Catch Play Movie Lovers Preview.
Bareng saya Fandi Kuskarno.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia,
Yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop.
Tidak hanya itu, beragam koleksi film blockbuster terbaru.
Yang baru saja tayang di bioskop juga sudah hadir di Catch Play Plus.
Di bulan Oktober ini sekarang juga.
Aktor Hugh Jackman kembali dengan film action thriller terbarunya.
Yang berjudul Reminiscence.
Berlatar di masa depan, film garapan Lisa Joy ini
Berkisah tentang Nick Bannister dan Emily Sanders.
yang membuka usaha dengan memanfaatkan teknologi.
Yang dapat menghidupkan kembali ingatan tertentu.
Saksikan penayangan perdananya bersama keluarga.
Atau teman Anda.
Hanya di Catch Play Plus.
Anda juga bisa menikmati aksi Henry Golding.
Ursula Corbero, Andrew Koji, dan aktor tanah air Iko Uwais.
G.I. Joe Origins yang sudah hadir di Catch Play Plus.
Saksikan kisah lanjutan asal-usul Snake Eyes.
Dengan harga Rp24.200 per film.
termasuk PPN hanya di Catch Play Plus.
Catch Play Plus.
Juga memiliki deretan film-film blockbuster eksklusif terbaru.
Yang tidak kalah seru nih.
Yang merupakan installment ke-9 dari rangkaian franchise Saw.
Anda juga bisa menikmati film-film blockbuster ternama lainnya nih.
Yang dibintangi sederet aktor ternama.
Yang mengisahkan misteri di balik lubang bor terbesar Rusia.
Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik.
Dan film blockbuster dunia lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom unlimited selama 30 hari.
Dengan berlangganan 49.500 per bulan.
Termasuk PPN hanya di Catch Play Plus.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop. Lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store.
Atau App Store di smartphone Anda. Ya, selain itu layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV dan juga berbagai situs e-commerce.